para pelaku usaha pariwisata di sana juga sudah mulai bersiap begitu

COVID-19. Dan untuk membahasnya sudah bersama kami Kepala Dinas Pariwisata.

maka waktu itu pak fusfor dan pak zalem
kita mencapaikan nah lalu baiknya pada waktu itu kan ada delapan yang dikauji jogja
Di Indonesia. Tentu ini adalah merupakan langkah bersama semua stakeholder, terkecuali dari sektor pariwisata. Kami punya
Kegiatan namanya vaksin wisata. Kemarin kita lakukan sampai dengan hari ke-30. Ini luar biasa vaksin yang kita selenggarakan di tempat.
Wisata, destinasi wisata, dan tempat-tempat usaha pariwisata.
Dengan sasaran untuk pelaku pariwisata, ekonomi kreatif, keluarga. Lalu untuk persiapan pembukaan tempat wisata, kami sampaikan, kami sekarang ini sudah siap selama PPKM level 2 yang berlaku wisata. Ada 132 tempat wisata yang kita siapkan untuk kunjungi para wisata.
Tentunya dengan persiapan penerapan protokol yang ketat, dan kami juga mengimplementasikan selain juga ada aplikasi Visiting Jogja yang bisa diunduh dan digunakan untuk melakukan reservasi, sekaligus untuk kesehatan memindai QR Code Peduli Lindungi karena sudah terintegrasi dengan platform Peduli. Ya. Seperti itu, Mbak. Baik, memang seiring
hotel yang ada di kota jogja di rangka satu itu malioboro dan sekitarnya
jadi juga bisa sampai enam
destinasi wisata kalau kita melihat pergerakannya dari aplikasi dan lain lain
Nah, yang selain 8 ini juga sudah dipenuhi oleh para wisatawan, sehingga kita mengkhawatirkan karena tidak ada pengawasan. Yang mendorong untuk upaya pembukaan. Nah, setelah itu beberapa minggu kemudian.

Juga bisa sampai 6. Destinasi wisata kalau kita melihat pergerakannya dari aplikasi, ya, kami melihat peningkatannya di weekend. Kalau weekdays.
Sekitar 2.000, 3.000, kalau weekend 4.000 sampai 6.000 wisatawan yang ke tempat wisata yang ada di sini. Tentu.
Cukup banyak sekali Pak yang sudah hadir di sana.
Saya juga rasanya rindu sekali untuk berkunjung ke Yogyakarta begitu.
Kita tunggu di Jogja, Mbak Diana.
Nah, ini kira-kira untuk persiapan akhir tahun, Pak.
Kan pastinya akan terjadi lonjakan yang cukup signifikan kira-kira dari pelaku usaha akan.
Seperti apa persiapannya Pak, termasuk untuk prokesnya?
Ya, tentu karena kita sudah cukup banyak yang sudah mendapatkan CIC.
Baik itu di hotel, restoran maupun tempat wisata dan tempat.
Tentu ini menjadi promosi kita yang bagus ya.
Lebih dari 400 tempat sudah mendapatkan sertifikasi CHSE.
Tetapi bagi yang belum pun, kami melakukan cara verifikasi terhadap tempat yang.

Sehingga kami memastikan protokol kesehatan.
Namun demikian, kami juga ingin mendorong kepada wisatawan supaya kerjasama dengan kami.
Karena kami kalau seketat apa pun, kalau wisatawan juga kesadarannya rendah.
Juga tidak akan membuat situasi akan.
Ya, perlu kerjasama antara pengelola wisata yang ada di
Pemerintah, penegak hukum, tetapi juga dari wisatawannya sendiri.
Mari kita taat prokes.
Karena dengan satu-satunya itu.
Kita bisa menghindarkan penyebaran.
Nah, persiapan yang kami lakukan di akhir tahun.
Akhir tahun itu Jogja itu selalu ada beberapa aktivitas.
Satu event, Mbak Diana.
Ayo yang biasa.

Beberapa event besar yang namun.
Demikian karena event-event seperti itu tentu akan.
Kerumunan.
Maka kemudian kita lakukan secara hybrid. Hybrid tentu yang bisa hadir di event tersebut adalah orang-orang yang sudah melakukan vaksinasi, tentunya dengan menggunakan. Iya. Seperti itu.
Semoga pariwisata di Yogyakarta dan juga di seluruh wilayah Indonesia segera bangkit.
Dan yang pasti harus kita perhatikan juga dari hal cleanliness, health, safety.
Dan juga environmental sustainability-nya ya Pak.
Baik, Kepala Dinas Pariwisata DIY.
Insinyur Singgih Raharjo.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Dan kami kembali ingatkan kepada Anda pemirsa.
Saya Diana Twika undur diri.